Permisi, ini pesanannya.
Ya, selamat menikmati.
Lapangan basket kali ya?
Ngapain sih si Atta teriak-teriak gak jelas gitu?
Mahasiswa di kampus Bunga Bangsa unik-unik ya.
Tadi Papa ketemu satu orang yang nuduh Papa penipu lah, modus lah.
Sekarang malah ada yang teriak-teriak kayak gitu.
Aduh, jangan sampai Atta ketemu bokap gue sekarang.
Tuh Ata kenapa sih? Teriak-teriak bikin malu aja.
Kamu kenal sama cowok yang teriak-teriak nyariin pacarnya itu?
Oh enggak, Pak. Citra nggak tahu.
Sekarang kita langsung ke tempat makan aja yuk.
Kan papa butuh kerja, jadi kita langsung cari tempat makannya aja.
Kok dia jalan sama om? Om ngapain sih?
Atta nyariin Citra.
Tanya pesen apa ya kok lama banget?
Ini tuh kampus.
Masa lu teriak-teriak kayak di
Gue nyari si pacar gue lah, si Citra. Lu liat nggak?
Barusan gue liat dia di parkiran lagi sama om om gandengan.
Ya, tapi gue gak tahu sih itu siapa, yang pasti om-om aja.
Tak, lu gak yakin sama gue? Mata gue ini belum minus, masih bagus, jelas.
Gue liat kok itu Citra gandengan sama om-om.
Gak percaya sama gue?
Telepon aja. Paling nggak jauh tuh dia masih di depan.
Dari tadi juga gue udah coba buat telepon si Citra, tapi nggak diangkat.
Emang om siapa sih?
Ah, lu pasti salah lihat, iya kan? Gak mungkin lah si Citra kayak gitu. Masa gak dengan om om sih?
Gini nih, dikasih tahu sama temen bukannya bilang makasih malah nyolot.
Oh ya udah, lu urus sendiri urusan lu ya.
Mau Citra dibawa sama om om, mau diculik, terserah.
Gue gak mau urus lagi, bodo amat.
Tuh anak pasti salah lihat, gue yakin. Mana ada om-om di kampus ini.
Om-om di kampus ini cuma staf kampus sama dosen doang. Nggak ada yang lain.
Atau jangan-jangan yang dimaksud om-om sama si Gio itu?
Om-om yang tadi pagi mau nipu gue di kampus.
Berarti si Citra ditipu dong.
Diminum dulu, Mel, supaya kamu bisa lebih tenang.
Sumpah saya gak nyangka banget ibu punya hati selembut ini.
Padahal kan selama ini aku udah jahat sama Putri.
Ya Mel, ibu cuma berharap.
Dari semua kejadian itu.
Ya itu kalau kamu memang benar-benar ada niat untuk berubah.
Saya bener-bener mau berubah kok.
Saya benar-benar mau perbaiki diri saya.
Saya berharap juga.
Dan saya mohon juga.
Aku mau Bu Nawang sama Daddy tetap jalanin hubungan.
Supaya Bu Nawang tetap kerja di kantor ini juga ya, Bu.
Kalau masalah bertahan di kantor ini.
Karena memang daddy kamu gak pernah ngasih tahu masalah kantor ini ke ibu.
Bu, saya yakin banget.
Mungkin Daddy pikir kalau misalnya Bu Nawang tahu ini cabang kantor Daddy.
Pasti Bu Nawang bakal nolak kerja di sini.
Dengan begitu aku yakin banget Daddy bener-bener cinta sama ibu.

aku minta maaf banget
baik bu nawang
bu aku enak banget

Kenapa mendadak Mel jadi bersikap manis seperti ini ya?
Pertahanin hubungannya sama Daddy ya.
Mau Daddy bahagia.
Soalnya gue gak salah lihat kan?
Mel ngapain melas-melas gitu ke ibunya cewek asongan?
Sumpah, gue juga gak ngerti. Kayaknya Mel bener-bener nyesel deh sama nyokapnya cewek asongan.
No, Vanya, kalau menurut gue nggak gitu.
Lo tau sendiri kan Mel gimana?
Terima kasih ya.
Kok saya dari tadi gak ada nyium wanginya Non Mel sama Bu Nawang ya?
Parfumnya Bu Nawang juga nggak kecium loh.
Mereka sedang di kantin.
Saya tidak bisa mencegah Mel untuk menemui.
Ibu Nawang.
Silahkan bekerja kembali.
Terima kasih, Pak.
Apa yang dilakukan Mel pada Myros?
Aku takut Mel udah melakukan hal buruk dan menyakiti Myros.
Ini pesanannya.
Pak. Apa? Saya izin ke belakang ya, sebentar.
Saya perhatiin dari tadi si Putri bolak balik terus ke belakang.
Saya hitung sampai 4 kali.
Kenapa ya dia?
Bagaikan langit di sore hari.
Berwarna biru, sebiru hatiku.
Menanti kabar yang aku tunggu.
Peluk dan cium hangatnya untukku.
Oh, asmara yang terindah.
Sumpah norak banget.
Tapi jadi kangen.
Pengennya diulang terus.
Bagaikan langit di sore hari.
Berwarna biru, sebiru hatiku.
Menanti kabar yang aku tunggu.
Peluk dan cium hangatnya untukku.
Oh, asmara yang terindah.
Kirain ke belakang sakit perut.
Nggak tahu cuma dengerin suara pangeran.
Itu meja-meja di
Masih kotor.
Gak usah banyak alasan.
Nanti kalau Dokter Jamal udah ngizinin kamu pulang.
Kamu ikut Papa pulang ke apartemen ya.
Pantau terus kondisi kamu.